Kita ke wilayah Nusa Tenggara Timur yang dianugerahi banyak kekayaan alam.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan akan mengajak Anda untuk melihat.
Wilayah yang tak hanya mendunia lewat pariwisatanya.
Tapi juga dikukuhkan menjadi lumbung ternak bagi Indonesia.
Inilah hamparan savana seluas hampir 900.000 hektar di timur Indonesia.
Tempat ini menjadi rumah yang nyaman bagi ribuan sapi yang merumput di sini setiap harinya.
Iklim dan topografi Nusa Tenggara Timur mirip dengan wilayah Darwin.
Yang menjadi salah satu sentra peternakan sapi di Australia.
Dari tempat inilah jenis sapi pedaging berkualitas baik seperti sapi onggol banyak dihasilkan.
Secara turun-temurun, masyarakat Nusa Tenggara Timur menjadikan ternak sebagai lambang kemakmuran.
Kemampuan mereka memelihara ternak pun tak perlu disangsikan. Itu sistemnya penggembalaan. Jadi biasanya gembala itu mengontrol atau mengawasi di lapangan dan sorenya itu dimasukkan ke kandang.
Biasanya begitu, tapi ada juga yang dia lepas ke lapangan dan satu minggu satu kali dimasukkan di kandang. Sejak tahun 70-an, Nusa Tenggara Timur sudah dikenal sebagai penghasil sapi terbesar di Indonesia.
Pada tahun 90-an, NTT mampu menempati posisi kedua produksi sapi setelah Jawa Timur.
Dengan segala potensi alam dan manusia yang ada.
Tak heran bila Nusa Tenggara Timur kembali dicanangkan sebagai lumbung ternak sapi Nusantara pada Desember 2000.
Berpredikat sebagai lumbung ternak sapi Nusantara.
Tentu bukan pekerjaan yang mudah.
Sejumlah kebijakan dibuat.
Target produksi sapi pun terus meningkat setiap tahunnya.
Demi mencapai 1 juta ekor sapi di tahun 2025.
Tahun ini kami harus berupaya untuk menaikkan populasi dari 46 menjadi 48 ribu.
Dan semua kabupaten melakukan hal yang sama.
Sehingga kami optimis untuk tahun 2018 sesuai dengan kesepakatan pasti kami akan mencapai 1 juta ekor ternak. Saat ini, Nusa Tenggara Timur menempati urutan kelima produsen sapi nasional di bawah Jawa Timur, Jawa Tengah, Sulawesi Selatan, dan
pasti kami akan mencapai satu juta ekor sapi
Produksi daging sapi Nusa Tenggara Timur di tahun yang sama.
Mencapai lebih dari 12.000 ton.
Atau sekitar 2,34% dari total produksi daging nasional.
Yang lebih dari 523.900 ton.
Perlahan tapi pasti.
Produksi sapi bisa menjadi tulang punggung perekonomian wilayah timur Indonesia.
Butuh kerja keras dan kesungguhan dari banyak pihak.
Untuk bisa membuat swasembada sapi di Indonesia dengan Poros Timur sebagai pusat.